Pencarian Wakil Gubernur DKI Jakarta ternyata masih belum lepas dari drama setelah sepakat fit and proper test.
Kini kemudian ada yang tidak sepakat, yaitu dari pihak PKS.
Dan proses ini dikhawatirkan kembali ke titik nol.
Kita bahas malam ini bersama narasumber Pak Agung Setiarso, Ketua Bidang Pemenangan Pemilu dan Pilkada DPW PKS.
pak agung selamat malam
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah di sini dan juga ada teman saya Henry Satrio, analis komunikasi politik Universitas Paramadina.
bang esat selamat malam
Terima kasih ya sudah hadir sini.
saya ke pak agung
Pak Agung, jadi konfirmasi nih.
Sepakat setuju fit and proper test atau tidak setuju fit and proper test sih sebenarnya?
Jadi gini Mbak, fit and proper test yang dimaksud oleh Gerindra itu mungkin berbeda sebenarnya dengan fit and proper test yang memang kemarin kita sepakati tanggal 5 November waktu itu kita ketemu ya.
Tapi udah ngobrol kan?
Kita udah ketemu, udah ngobrol dengan mereka.

Fit and proper test yang dimaksud itu sebenarnya hanya ngobrol saja, Mbak. Jadi.
Yang dimaksud awal.
Jadi tidak kemudian fit and proper test yang diadakan ini bisa menggagalkan ataupun bisa menggantikan yang lain.
Hanya sekedar kemudian berbicara, berkenalan, kemudian bertanya visi dan misi dan sebagainya.
Seperti itu aja sebenarnya.
Kalau misalnya fit and proper test kemudian kan ada permintaan untuk kemudian PKS menambah tambah dua calon lagi.
Jadinya total ada 4 ya.
Pada sekarang permintaannya juga begitu.
PKS juga bagaimanapun kan tetap akan dari PKS yang datang.
Inilah kan kita sudah final sebenarnya mengajukan dua itu.
Pada pertemuan tanggal 5 November memang mereka meminta agar ada tambahan menjadi 4 orang gitu.
Dan kita jawab pada saat itu bahwa oke, nanti ini akan kita bawa ke DPTP, ke pusat.
Karena memang yang menentukan berapa jumlah dan siapa orangnya itu adalah dari pusat.
jadi kita tidak memutuskan
Pak Agung dan Pak Syahiku.
Jadi dari DPP.
Kemudian mengatakan bahwa itu sudah final.
Karena kalau kemudian kita menambah lagi akan ada proses proses lagi.
Dan kasihan Pak.
Benar, berarti jadi dari nol lagi kalau misalnya mengikuti.
Dari nol lagi.
Jadi kita sudah final, dua orang itu yang sudah kita ajukan.
Sekarang bola ada di Gerindra.
Tapi sebenarnya ketidaksetujuan untuk fit and proper test yang sekarang versi Gerindra itu kenapa, Pak Agung?
Seperti tadi, itu akan mementahkan apa yang sudah diputuskan.
Kalau kita sudah mengajukan dua.
Kemudian ditolak satu karena adanya fit and proper test.
Misalnya saja ya ditolak.
Berarti harus ada satu lagi yang ngisi.
Untuk masuk ke.
Untuk masuk menjadi dua orang masuk ke DPRD.
Dari PKS lagi, akan ada proses lagi.
Jadi lama lagi.
Kemudian kalau dari orang itu kemudian di fit and proper lagi.
Kemudian nggak setuju lagi.
Maka apa yang akan terjadi terus terus seperti itu.
Artinya posisi PKS sudah mengatakan kami tidak setuju.
Kami tidak setuju, dua orang itu sudah final.
Kami tidak akan mengikuti fit and proper test versi Gerindra.
Kalau misalnya Anda sekarang lihat.
Yang terjadi sekarang kemudian ada perubahan-perubahan itu.
Itu berarti perubahannya hanya dalam waktu 24 jam ya?
Atau 2 kali 24 jam, Pak?
Setelah kesepakatan fit and proper test dengan PKS?
Nggak jadi kemarin tanggal sekitar tanggal berapa saya lupa.
Kita ajukan ke DPP untuk masalah penambahan jumlah.
Tapi ternyata DPP juga mengatakan bahwa itu sudah final.
Ini clear gitu ya.
Nah, perubahan pengertian fit and proper yang kemudian dikatakan oleh Gerindra itu.
Itu memang sehari setelah mengadakan pertemuan.
Sehari setelah mengadakan pertemuan dengan kita.
Mereka mengatakan bahwa ini fit and proper.
Bisa saja dua duanya dari PKS.
Tapi dua-duanya kemudian ditolak oleh fit and proper itu gitu.
Jadi ini seakan akan sudah memberikan satu pengertian bahwa sudah tidak ada apa apa sebenarnya gitu loh.
Jadi tidak bisa kemudian hanya PKS tapi Gerindra juga bisa masuk.
Dan itu kan berarti menyalahi komitmen awalnya.
Bahwa komitmen awal kursi cagup ini adalah cawagup ini adalah milik PKS.
Ada ketidakkonsistenan yang Anda lihat?
Saya lihat seperti itu, Mbak.
Termasuk ada keinginan kemungkinan dari pihak-pihak Gerindra bahwa tetap ingin mempertahankan kursi wagub itu.
Kelihatannya seperti itu.
Karena memang dari proses yang kemudian berlarut larut, kemudian meliuk liuk gitu ya.
Ini ada apa sebenarnya dengan Gerindra?
Apa yang mereka inginkan sebenarnya?
Kita juga masih belum menangkap.
mereka sudah mengakui
Mereka sudah mengakui bahwa kursi ini adalah untuk PKS.
Tapi kenapa harus ada fit and proper?
Kenapa harus ada ini itu segala macam gitu ya.
Kenapa tidak langsung saja oke diajukan, dan kita juga mengajukan dua nama itu.
Itu bukan kemudian nama yang sembarangan.
Ya, itu adalah dua kader terbaik.
Dari PKS bahkan impor gitu.
Iya, Pak Syaikhu ya.
Jadi tinggal dipilih warga DPRD nanti mana yang terbaik.
Mungkin kita juga mengajukan orang orang yang tidak kompeten.
Karena itu juga akan mempengaruhi suara kita kalau mereka tidak kompeten di dalam posisinya sebagai wagub.
Ini ada trust issue antara PKS dan Gerindra atau ada yang memang dalam tanda kutip kebelet ingin berkuasa sebenarnya?
Ini kan dasarnya semua memang kekuasaan.
Jadi kalau kemudian PKS merasa dikecilkan oleh Gerindra sekarang.
Karena Gerindranya ngotot.
Ya, berarti sekarang PKS tahu Gerindra itu seperti apa.
Saya tuh agak kagum sama PKS karena ngalah di Jakarta.
Ngalah loh di Jakarta.
Waktu itu Mardani kan yang di Ustadz Mardani yang didorong.
Kemudian akhirnya PKS ngalah.
Oke lah Anies Sandi gitu ya.
Kemudian di Jawa Barat begitu juga.
Dari posisi incumbent loh.
Gubernur kan Pak Aher itu.
Kemudian Pak Saihu maju.
Jadi wakilnya Pak Sudrajat.
Itu ngalah juga gitu.
Nah, kemudian sekarang.
Wagub juga begitu.
Pilpres juga begitu.
Pilpres oke lah kalau kita mau ke pilpres juga demikian.
Sekarang wagub mau diambil juga.
Ya memang itulah kekuasaan gitu.
Jadi kalau kemudian Jakarta Gerindra ngotot.
Ya memang sifatnya partai politik begitu.
Akan ngotot sedemikian rupa.
Gimana caranya dapet.
Termasuk menempuh jalan berliku itu ya.
PKS menyelesaikan ini dengan Gerindra.
Saya sih sebetulnya melihatnya.
Ini ada di poin Pak Prabowo sih.
Pak Prabowo ini sebagai pemimpin.
Sikapnya yang belum jelas.
Karena sampai sekarang juga belum memberikan sinyal.
Bagaimana ketegasan Prabowo?
Kan bisa dinilai dari wagub ini.
Apakah dia kemudian.
Bisa tegas terhadap Taufik.
Dan kemudian terhadap.
Kader-kader Gerindra lain.
Ini kan sebetulnya.
Sisi Prabowo yang lain.
Satu dari sisi komitmen.
Kemudian dari sisi ketegasan.
Ketegasan itu kan gak cuma.
Marah-marah kemudian ngomong kenceng di TV gitu ya.
Kan nggak itu tugas itu.
Yang begini ini dia bisa tegas nggak?
Kalau memang dari awal.
Ada kesepakatan dengan PKS.
Ini memang udah kesepakatan dari PKS.
Dan saya nggak ngertinya ini.
Sama teman-teman di DPRD ini.
Nggak perlu menurut saya fit and proper.
Bukan masalah relevan atau nggak relevan.
Karena menurut saya jalur politiknya nggak begitu.
Kan wagub cagup gubernur.
Dan wakil gubernur ini kan memang sudah dipilih.
Kemudian ada case.
Ya sudah, tinggal dipilih aja.
Mas Anies kliknya sama siapa?
Kliknya sama siapa, kemudian diajukan DPRD.
Kemudian dipilih gitu.
Saya yakin betul.
Pasti PKS tidak sembarangan mendorong dua kadernya.
Ustadz Syahihu itu baik.
Sukses di Bekasi.
Maju ke Jawa Barat.
Kemudian ingin didorong ke Jakarta, menurut saya nggak masalah.
Karena jangan lupa.
Beberapa persoalan di Jakarta itu juga terimbas di Bekasi juga.
Nah, ini juga bagus.
Walaupun namanya tidak terlalu kinclong dibandingkan dengan kader PKS yang lain.
Kalau tadi Mbak Putri menarik.
Saya mengatakan bahwa ini ada masalah distrust nggak?
Mungkin bukan masalah distrust atau trust gitu.
Tapi masalah political will sih.
Mau atau tidak.
Rela atau tidak memberikan jatah ini kepada PKS.
Masih ada yang nggak rela?
Pasti masih ada yang nggak rela.
Karena tarikan awalnya kan ke pileg sebetulnya.
Pemilihan legislatif pasti akan berpengaruh betul dengan cawagup.
Tapi jangan lupa.
Kalau ini sampai dilanggar.
Ini jadi panjang nih urusannya.
Dan Gerindra harus mengakui bahwa di kubu mereka.
Yang paling militan kader dan kemudian loyalisnya itu ya orang-orang PKS.
Yang bisa diharapkan bergerak secara masif dan dahsyat.
Tanpa mengecilkan PAN dan Door to door.
Emang PKS.
Yang bisa menyaingi PDIP untuk itu.
Ya memang PKS.
Jadi kalau kemudian Gerindra melanggar kesepakatan itu.
Kemudian ya apa pun namanya lah.
Mau introduction atau apa itu masalahnya.
Kalaupun ini kemudian gagal dan bertele tele.
Pasti akan sangat berpengaruh ke pilpres.
Tapi kemudian penolakan fit and proper test.
Kemudian juga berkembang di luar.
Dikatakan oleh pihak Gerindra.
Mengatakan bahwa harus dicari orang yang terbaik untuk mengisi jabatan ini.
Maka harus ada fit and proper test.
Karena namanya sih.
Jadi memang kalau fit and proper itu.
pasti ada yang gagal
Pasti ada yang gagal.
Pasti ada yang gagal, pasti ada yang nggak lolos kan.
Dulu Sandi juga.
Ketika dijadikan cawagup.
Nggak ada yang namanya fit and proper.
Untuk cawapres sekarang nggak ada fit and proper.
Padahal kita mencari yang terbaik.
Jadi hanya di sinilah gitu ya.
Dipakai istilah fit and proper untuk di DKI ini.
Untuk kemudian menjadi atau mencari.
Orang yang terbaik.
Akan mencari karena mengurus beban Jakarta, ibu kota yang besar.
Anies kemarin sebagai gubernur nggak di fit and proper.
Anies Baswedan sebagai enggak di Ya, makanya Put,
Ini jabatannya jabatan politik memang.
Jadi jabatan politik Jangan-jangan di fit and proper. memang seperti itu.
Gubernur Indonesia itu jabatan profesional.
Tapi kalau jabatan politik jangan ada fit and proper.
Gitu. Tapi kalaupun mau ada fit and proper, bikin fit and proper yang benar.
Jadi artinya apa?
Henry Satrio bisa juga di situ.
Gitu loh maksud Dibuka, gitu. Jadi sekalian dibuka semua.
Sekarang pilihannya adalah pilihan politis.
Kemudian pada saat oke atau tidak ada fit and proper.
Kan ini susah.
Nanti kalau kemudian Jadi nggak nyambung ya?
Ya karena kan begini.
Fit and proper digabung sama politis itu susah.
Minta lagi PKS, kasih lagi dua.
Jadi kan selesai juga.
Akarnya bukan di masalah fit and propernya itu kan.
Akarnya bukan di sana.
Jadi makanya saya juga pada saat ide itu muncul.
Dan kemudian teman-teman media nanya.
Saya bingung buat apaan fit and proper.
Mungkin maksudnya bagus supaya mencari kader terbaik gitu.
Ya tapi kan ini kan urusannya politis gitu.
Kalau memang kadernya nggak terbaik, nggak bagus.
Ya salahin aja PKS-nya.
dorongnya bukan kader terbaik
Terbaik kan begitu aja.
Kan PKS kan pasti juga punya tanggung jawab kepada publik.
Jadi memang saya lihat ada kerancuan di dalam bagaimana kita memilih orang dalam hal politis.
Kemudian dalam hal yang sifatnya profesional.
Oke lah jabatan-jabatan di direksi BUMD segala macam.
Ada yang namanya fit and proper.
Ada pansel segala macam.
Tapi hal-hal seperti ini saya juga baru dengar.
Nggak pernah ada gitu ya.
Artinya ini sesuatu yang memang diada adakan.
Entah apa maksudnya.
Ini sesuatu yang memang tampaknya akan memperlambat proses pencarian cawagup ini.
Jadi sekarang posisinya PKS menunggu atau bagaimana?
Ya, jadi gini.
Pada intinya kan kita akan mengajukan nama itu ke Pak Gubernur untuk diteruskan di DPRD.
Dengan mendapatkan dua tanda tangan.
Bahkan kalau nggak salah 3 tanda tangan itu.
Surat edaran dari Sekda.
Jadi ketua DPD Gerindra, sekretaris DPD Gerindra, sama ketua umum DPP Gerindra. Ya.
Kemudian dari sisi PKS juga 3.
Ketua DPW, sekretaris DPW sama presiden.
Jadi kita menunggu saja.
Dari tiga ini silahkan tanda tangan gitu aja.
Itu kan lebih simpel sebenarnya.
Dan proses ke arah tanda tangan itu juga masih jauh rupanya.
Kita lihat kondisinya seperti ini.
Masih belum bisa membayangkan kapan gitu.
Meskipun beberapa teman teman di Gerindra sudah meyakinkan.
Bahwa akan selesai sebelum tahun baru misalnya gitu ya.
Tapi kenapa harus tunggu tahun baru kalau bisa diselesaikan sekarang gitu kan?
Kalau bisa selesai sebelum Desember gitu ya kira-kira ya.
Tapi sebenarnya mungkin sebenarnya seberapa.
Kalau misalnya sebelum-sebelumnya kita tahu Pak Anies Baswedan kan juga nggak masalah.
Ini saya bisa sendiri.
Tapi kemarin-kemarin pekan lalu.
Atau kemarin nih tepatnya.
Pada saat perayaan.
Berdoa minta wakil. Sudah.
Sudah mulai curhat.
Sudah mulai mengeluh, agak kewalahan.
Nanti ya kita lihat pernyataannya seperti apa.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal pencarian Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Yang sepertinya sekarang lagi-lagi kembali ke titik nol.
Beberapa kali Anies Baswedan ketika ditanya oleh wartawan mengatakan semuanya aman.
Ia mengaku baik.
Dan sedang mengikuti proses yang terjadi antara PKS dan Gerindra.
Tapi kemarin ada yang sedikit berbeda dari pernyataan Anies.
Proses politik sedang berjalan.
Doakan segera tuntas sehingga kalau ada.
Acara-acara begini saya.
Berbagi.
Hari ini saya pindah dari satu tempat ke tempat lain.
Dan kalau saya punya wakil.
Minimal itulah saya bilang.
Yang sulit digantikan adalah kalau.
Kegiatan begini.
Kalau lagi gini baru kerasa.
Mungkin memang terlihat sederhana ya.
Tapi bagaimanapun kalau bisa dibagi tugasnya itu mungkin kira-kira.
Dan ini pertama kali ini kita mendengar benar-benar ada.
Ya ini agak sulit ya. Coba iya ada.
Ada permintaan secara gamblang gitu.
Ya memang seperti itu, Mbak.
Jadi sebenarnya dari sejak Sandi kemudian pamit ya.
Untuk ke cawapres.
Ya, seharusnya setelah itu.
Segera langsung diberikan gantinya.
Cuman Pak Anies pada saat itu kan memang masih.
Ya sudah menghormati diskusi.
Menghormati kemudian pembahasan pembahasan.
Siapa nih sebenarnya?
Tapi kan kalau berlarut-larut seperti ini.
Tugas tugasnya juga terlantar.
Kemudian juga masyarakat DKI juga untuk mendapatkan haknya jadi terhambat gitu.
Soal fit and proper test sudah jelas sikap PKS.
Sedang menunggu bolanya dilemparkan ke Gerindra.
Kita sekarang sudah bergabung dengan melalui sambungan telepon ya.
Dengan Ketua DPD Gerindra DKI, Pak Taufik.
Pak Taufik, selamat malam.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Taufik, di sini ada Pak Agung Setiarso.
Kemudian ada juga Henry Satrio.
Dari Universitas Paramadina.
Pak Taufik, jadi bagaimana sekarang?
Pak Agung tadi mengatakan bolanya sekarang ada di Gerindra.
Sudah ditegaskan fit and proper test ala Gerindra.
Tidak bersedia diikuti oleh PKS.
Fit and proper test yang ditawarkan Gerindra.
Kemudian dengan 4 calon.
Itu sudah firm.
PKS tidak akan mengikuti itu.
Bagaimana posisinya sekarang?
Fit and proper itu kan kesepakatan kami dengan PKS DKI.
Soal berapa calonnya itu kan urusan PKS.
Bukan urusan kita gitu loh.
Saya mau tanda tangan.
Jadi saya harus paham dong siapa yang diajukan.
Jadi nggak ada sulitnya.
Timnya dua dari PKS, dua dari Gerindra.
Selesai. Yang menjadi sulit apa?
Oke, dua dari PKS, dua dari Gerindra.
Artinya ada kemungkinan misalnya dua dari PKS ini gagal gitu ya?
Gini, yang dimaksud dua dari PKS dua Gerindra itu adalah tim yang melakukan fit and proper.
Iya. Terus sulitnya apa?
Tibang ke situ.
Oke, sulitnya apa Pak Agung?
Ya, kalau misalnya fit and proper yang dilakukan terhadap dua orang ini.
Adakah kemungkinan dua orang ini kemudian tidak lulus dalam fit and proper?
Ya, didiskusikan dong.
Oleh kan lembaga fit and propernya dua dari PKS kan dua dari Gerindra.
Tinggal diskusi bagaimana syaratnya gitu loh.
Kan saya kira berpedoman pada kriteria.
Itu udah mereka suruh bahas.
Kami sudah memutuskan silahkan bahas dengan teman dari PKS itu gitu loh.
Sekarang kalau nggak dilakukan fit and proper gimana saya mau tanda tangan?
Saya kan wajib menandatangani.
Nah, di Gerindra itu ada mekanisme itu gitu loh.
Ada mekanisme fit and proper itu ya Pak Taufik ya?
Iya, Pak Sandi aja dulu daftar di kami.
Ada mekanisme itu.
Sehingga sebenarnya kalau mau cepat kan nggak sulit.
Sudah, mana yang dua nama?
Iya, dari Gerindra kan sudah menunjuk dua.
Udah berunding mereka berempat.
Apa kriterianya, diskusikan.
Kemudian PKS mengajukan siapa, silakan.
Jadi jangan terlalu dipersulit juga.
Fit and propernya sederhana atau tidak, Pak Taufik?
Kemudian kan ada Bu Siti Zuhro juga masuk ya namanya di situ.
Kan kasih ngomongin kontennya untuk Jakarta seperti apa.
Pengetahuan tentang Jakarta seperti apa.
Masa nggak boleh sih kita lakukan fit and proper, lebih aneh lagi kalau nggak boleh menurut saya ya.
Sebenarnya nggak ada yang ribet kalau mau cepat.
Duduk bareng itu tim berempat, rumuskan, dan nggak akan menghambat-hambat.
Orang secara politik kan kami sudah kasih ke PKS. Oke.
Toh yang akan di fit and proper orang-orang dari PKS.
Bukan dari Gerindra.
Ya, berarti kalau menurut saya itu istilahnya bukan fit and proper.
Karena gini, Pak Taufik pernah bilang katanya waktu itu.
Sehari setelah pertemuan katanya kalau misalnya dari PKS nggak perform, mungkin dari Gerindra masuk.
Apa benar seperti itu? Begitu siapa?
Pak Taufik.
Ada saya ngomong begitu.
Makanya saya, fit and proper itu, saya bilang secara politik kami sudah kasih ke PKS.
Cuman di kami ada mekanisme yang harus dilalui.
Kan jangan mekanisme partai juga ditabrak dong.
Makanya kita juga bertanya fit and proper yang dimaksud ini yang seperti apa gitu.
Karena memang di kalangan teman teman ini menganggap bahwa fit and proper ini adalah upaya untuk memperlama atau menghambat gitu Pak Taufik.
Nggak ada menghambat.
Apa yang mesti dihambat, Mas?
Kalau mau menghambat saya nggak ada.
Nanti kan anggota timnya PKS juga ada.
Kecuali anggota timnya Gerindra semua, baru Anda boleh begitu gitu loh.
Jadi sudah firm ya bahwa dua orang ini tidak akan gagal karena namanya juga bukan fit and proper yang seperti ada penggagalan gitu ya.
Mas, silahkan Anda berunding, tim Anda sama tim Gerindra berunding bagaimana kriterianya gitu loh.
Kalau misalnya semuanya dari PKS bukan dari Gerindra.
Yang bilang dari Gerindra itu siapa?
Makanya lebih baik tanya sama kita gitu loh.
Ya berarti mungkin istilah fit and proper itu tidak kita gunakan sebenarnya gitu ya.
Jadi bukan itu maksudnya gitu.
Tapi kembali soal itu Pak Taufik.
Konsep fit and proper testnya itu nanti seperti apa sih Pak Taufik?
Sebenarnya apakah sudah kemudian diobrolin konsepnya seperti apa dengan teman-teman PKS mungkin?
atau internal gerindra
Eh, ini ada.
Ada mekanisme yang harus kita lalui dong di partai kami.
Supaya kami mau tanda tangan.
Supaya kami bertanggung jawab atas konstituen kami.
Kami mesti paham siapa orangnya.
Dibuatlah lembaga itu.
Kecuali anggotanya Gerindra sendiri boleh bercuriga seperti itu.
Jadi seperti apa Pak mekanismenya?
Apakah ada sesi tanya jawab, pemaparan makalah, atau bagaimana?
Masa.
Iya, mesti ada.
Silakan aja nanti yang empat orang merumuskan langkahnya seperti apa.
Saya ya Gerindra, waktu itu teman-teman nunjuk saya.
Karena saya pernah Anda calonkan.
Saya nggak mau ikut di situ.
Nanti dipikir ada pikiran lain.
Kok belum memulai udah khawatir gitu.
Kan aneh aja buat saya gitu.
Pertanyaan mungkin maksudnya, Pak Taufik.
Tapi kan kemudian di sini.
Sudah clear sekarang.
Sudah langsung ngomong dengan Pak Taufik kan?
Enggak, dari kemarin juga clear.
Yang nggak clear itu siapa gitu loh.
Yang nggak clear siapa gitu ya sekarang pertanyaannya ya?
Dari kemarin juga clear memang begitu.
Tanya aja tuh sama pengurus PKS DKI.
Pak Agung kebetulan pengurus PKS DKI.
Pak Taufik, kita memang masih kemarin masih belum clear.
Makanya kemudian Pak Sahir sebagai ketua DPW kita.
Itu memperjelas kembali bahwa yang dimaksud dengan fit and proper itu adalah.
Bukan kemudian menyaring gitu ya Pak ya.
Apa yang sudah diajukan.
Sebaiknya tanya ketua DPW deh.
Tanya sama ketua DPW-nya.
Kan mestinya ketua DPW bertanggung jawab.
Karena dia waktu itu udah oke gitu loh.
Kalau tiba-tiba sekarang nggak mau lagi ya repot kita.
Ini pengertian fit and propernya belum clear.
Barusan juga kita komunikasi terus dengan ketua DPW.
Jadi seharusnya kalau menurut saya.
Nah, istilah fit and proper itu kita gantilah gitu ya.
Jadi supaya tidak kemudian persepsi orang bahwa akan ada penggagalan di dalam proses pencalonan dari.
Itu kan orang aja melakukan persepsi itu.
Jalanin aja gitu loh.
Kalau menurut saya kenapa khawatir gagal?
Kader PKS baik-baik semua.
Ya itu yang kita khawatirkan.
Itu yang kita khawatirkan.
Kita juga nggak tahu.
Saya berpikir bahwa fit and proper itu kita gantilah.
Konsepnya bukan fit and proper.
Sehingga clear semuanya, jelas istilahnya gitu Pak Taufik.
Enggak, gini lah.
Suruh ketua Anda deh.
Ketua DPW ini kan levelnya DPW.
Ketua DPW-nya ngomong sama kita deh.
Kita sudah bicara.
Baik, baik, baik.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Masih membahas pencarian Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Hubungan telepon kami dengan M. Taufik, Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta sudah terputus.
saya ke pak agung sekarang
Apakah sudah jelas sekarang?
Ya, saya pikir Fit.
And proper test yang dimaksud seperti itu, ya itu memang yang seperti yang kita harapkan.
Artinya memang itu bukan upaya ataupun bukan suatu usaha untuk menahan atau menggagalkan.
Kalau hanya sekedar ingin berkumpul kemudian bertanya.
Sampai sejauh mana visi misinya.
Saya pikir nggak masalah.
Dan itu PKS siap ya?
Untuk misalnya tadi dikatakan makalah, ada tanya jawab gitu-gitu.
Tiga hari setelah itu juga kita bisa lakukan gitu ya.
Tapi kan sampai sekarang juga masih belum ada kejelasan.
Ya, kapan mau ada kumpul-kumpulnya itu gitu ya.
Sudah diganti ya istilahnya.
Timnya udah diputuskan tapi kan?
Udah ada SK tim.
Mereka sudah mengajukan gitu ya.
Kita belum pernah ketemu juga.
Belum pernah merumuskan juga.
Tapi kalau misalnya Gerindra sudah ngerumusin pansel, mestinya pansel dari PKS juga sudah dibentuk dong.
Sudah siap mengajukan?
Dua orang itu sebenarnya kita sudah siapkan.
Tapi kan belum ada pertemuan segala macam.
Ini juga kita masih belum tahu pertemuan untuk membahas apa lagi.
Kalau misalnya cuma sekedar itu kan tinggal di WA saja.
Ayo kita kumpul kapan segala macam ketemu.
Kita bicara bincang bincang apa visi misinya udah selesai kan.
Artinya tidak berbelit-belit.
Tidak ada mispersepsi lah.
Tidak ada yang seperti Pak Taufik tadi bilang mungkin apa segala macam gitu.
Jadi saya pikir akan bisa lebih sederhana kalau misalnya sudah tidak ada lagi istilah fit and proper.
Kemudian juga tidak ada lagi ya waktu ini kan terus berjalan.
Yang kita ini mau bergerak ya menunggu hal ini.
Dia terus terang aja ini juga menjadi batu sandungan untuk kita beraktivitas di pilpres. Gitu.
Bukan batu sandungan.
Tembok yang harus dilalui bagaimanapun caranya, kurang lebih begitu.
Bang Hensat, kalau misalnya Anda lihat nih kembali ya tadi.
Tadi kita lihat live loh ini tadi tektokannya.
Kendala komunikasi mungkin.
Atau ada memang yang kembali soal trust issue itu?
Jadi saya sekarang setuju dengan Mbak Putri kalau ini masalah trust issue juga.
Jadi saya juga tadi agak terkaget-kaget gitu.
Kaget menawan lah.
Jadi maksud saya.
Ternyata gitu ya.
Jadi ceritanya memang apa yang disampaikan kemudian yang kita baca di media massa dengan penjelasan dari Pak Taufik tadi berbeda.
Jadi memang kalau dari penjelasan Pak Taufik tadi, seolah-olah besok pun kita bisa memiliki wakil gubernur Jakarta yang baru.
Ya mudah-mudahan aja semudah yang diucapkan oleh Pak Taufik.
Jadi sekarang karena bolanya sudah dilempar lagi oleh Pak Taufik ke PKS.
Makanya kita lihat juga PKS harusnya ada inisiatif sekarang untuk segera mengundang tim 4 tadi.
Untuk segera berunding menentukan mekanisme dan kira-kira apa saja yang bisa memutuskan atau membuat segera diputuskan perihal tentang Wagub Jakarta ini.
Kalau soal bolanya dilempar lagi ke PKS itu sepertinya juga belum.
Karena kan yang tadi kan masa untuk pembahasan.
Ini kan minimal di perbincangan sekarang, di perbincangan saat ini Gerindra sudah menjelaskan bahwa tidak ada maksud atau tidak ada maksud penggagalan.
Dan harusnya PKS juga percaya gitu.
Itu saya persepsikan sebagai bola dilempar balik oleh Gerindra ke PKS.
Jadi sekarang tinggal PKS yang kemudian melanjutkan itu.
Tapi marilah kita begini, Mbak Putri.
Kalau ternyata ribet kejadiannya.
Berarti artinya apa yang tadi disampaikan Pak Taufik tidak demikian gitu ya.
Tapi menurut saya mudah mudahan saja hal ini bisa segera diputuskan.
Pak Anies kan bilang katanya kalau misalnya PKS dan Gerindra mengalami kendala komunikasi baru saya akan masuk untuk mediasi.
Sekarang sudah perlu masuk belum?
Saya rasa memang intinya kalau menurut saya dari awal salah satu aktor utamanya dari ini adalah Mas Anies gitu.
Karena saya lebih percaya bahwa harusnya seorang wagub Jakarta ini bisa klik dengan gubernurnya gitu kan.
Kayak misalnya waktu Pak Ahok memilih Pak Jarod itu kan salah satu pertimbangan bukan hanya klik tapi secara politis juga.
Pasti Pak Ahok mempertimbangkan bahwa Pak Jarod ini nggak mungkin mengalahkan Pak Ahok di Pilgub.
Kalau memang kemudian tidak ada kejadian seperti kemarin itu kan.
Hampir saja kan.
hampir saja pak jarod
Pak Jarod berpisah dengan Ahok.
Tapi Ahok nggak takut gitu karena dia tahu secara elektabilitas Jarod di bawah saya gitu kan.
Nah sama mungkin Mas Anies akan melihat itu, bukan masalah klik di kerjaan aja, tapi dia juga melihat kira-kira potensi orang ini.
Future ya, masa depannya gimana ya?
Ini akan ngelawan dia atau tidak gitu kan.
Kan pastinya nggak pengen juga kejadian seperti Pak Prabowo dengan Pak Jokowi misalnya.
Kemudian kita juga bisa lihat itu.
Nah, makanya penting Mas Anies ini.
Kemudian kan dia pasti akan lihat apakah Ustadz Saihu akan mencalonkan diri nanti sebagai gubernur misalnya.
Karena kan dekat juga dengan Jakarta.
Apakah kemudian Mas Agung nanti yang seorang profilnya pengusaha kalau saya tidak salah ya.
Juga akan berpotensi untuk melawan dia nanti.
Itu kan pasti juga akan dipertimbangkan.
Dan Mas Anies pasti pilih yang paling safe buat dia.
Dan jadi wajar-wajarnya justru saya melihatnya kok Mas Anies nggak berkomentar-komentar ya.
Maksudnya kan dia komentar.
Saya tahu Mas Anies sudah ketemu dengan beberapa calon.
Tapi kemudian harusnya memang dia putuskan.
Saya pilih ini aja deh.
PKS ya dan dengan begitu sudah selesai.
Selesai juga gitu.
Dan tinggal bilang ke Gerindra saya pilih ini.
Atas nama kebaikan rakyat Indonesia, rakyat Jakarta.
Harusnya segera bisa diputuskan.
Karena apa pun itu saya percaya bahwa posisi wagub sangat penting.
Karena kalau nggak penting nggak ada pemilihan cagup cawagup.
Ya, Pak Agung.
Tapi mekanismenya kan nggak seperti itu.
Jadi mekanismenya dua orang yang harus, bukan satu orang.
Jadi Pak Anies juga nggak bisa milih sebenarnya.
Karena pemilihan itu ada di DPRD.
Dua orang itu diberikan.
Mekanisme politiknya kan nggak bisa milih.
Tapi kan sebetulnya boleh mengusulkan.
Artinya Mas Anies kalau mau cenderung kepada satu orang.
Ya dia harus berbisiknya kepada DPRD.
Itu aja deh. Gitu kan. Iya.
Nanti Mas Anies juga bilang kalau saya lebih prefer si A.
Pak Agung, jadi sekarang akan mengikuti jalur yang sudah disiapkan oleh Gerindra atau bagaimana?
Atau masih belum jelas juga nih sekarang?
Masih belum firm?
Sebenarnya ini adalah pernyataan Pak Taufik ini adalah persepsi pertama kali yang kita terima.
Bahwa yang namanya fit and proper dalam tanda kutip itu bukan untuk menggagalkan.
Tapi kemudian kita jadi agak bingung ketika ada pernyataan pernyataan ya yang kita baca dari mass media, dari media online.
Yang kata Pak Taufik harus kemudian konfirmasi lagi ke dia gitu ya.
Bahwa itu tidak sesuai dengan apa yang dia bicarakan sekarang ini.
Yang pertama kali dia jelaskan kepada kita.
Bahwa yang namanya fit and proper itu hanya sekedar untuk berbincang, mengetahui ya sampai sejauh mana visi dan misi seperti itu.
Sekarang sudah merebak informasinya di media.
Apakah menunggu Gerindra datang ke PKS atau PKS akan menemui Gerindra secepat mungkin untuk meminta kejelasan?
Iya, kita akan komunikasi.
Kalau menemui mungkin nggak harus menemui.
Kita akan komunikasi, kita akan perjelas lagi.
Seperti apa sih sebenarnya nih?
Jadi ketika sudah jelas baru kita bergerak.
Kalau kemudian kita masih belum jelas segala macam, terus terang saja.
Bahwa ketua DPW kami juga masih mempersepsikan.
Ya.
Itu yang sebaliknya dari apa yang di.
Sampai saat ini masih beranggapan seperti itu.
Kecuali nanti kemudian ketika melihat tayangan ini sudah bisa dipegang, direkam segala macam.
Ya bisa jadi kita.
Oke. Baik.
Baik, diselesaikan secepatnya. Terima kasih Pak Agung sudah berbincang malam hari ini.
Bang Hensat, terima kasih banyak.
terima kasih pak bu
Dan Jakarta adalah miniatur Indonesia dengan segala daya tariknya. Ibu kota sering disebut Kawah Chandra di Muka.
Untuk mengadu nasib.
Tidak heran posisi orang nomor 2 di DKI pun menjadi rebutan.
Tapi harus diingat, tarik menarik kepentingan jangan sampai rakyat yang jadi korban.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.